Mak, Sultan, ternyata kau baik kali ya. Kau tidak mau lihat Om Jin terluka.
Tapi kau salah langkah, Sultan.
Mendingan aku bawa aja dia. Ke mana ya permadaniku ini?
Bentar ya, Ayo mau ngangkat Sultan dulu.
Waduh, jangan-jangan patah ini. Patah kan bahaya.
Bocah badannya berat amat.
Jangan-jangan dosa yang
Bagaimana caranya ya untuk mendapatkan gelang sultan?
Aima. Oh iya. Bagaimana kalau Sultan aku dorong terus dia jatuh ke bawah?
Pasti berdarah kan? Terus darahnya aku ambil.
Sudah terlelap rupanya.
Kebakar bicara.
Assalamualaikum Pak Kiai.
Ngapain kok bengong aja Pak Kiai?
Ini Mpok bawain wedang jahe bakal pak kiai.
Iya, terima kasih banyak.
Mi, jangan lupa ke sini, Mi. Cepetan, Mi.
Assalamualaikum, Pak Le.
Aku udah ditengokin ndak apa-apa, Pak Lek.
Yang penting kirimannya balik.
Sabun sama sampunya udah habis.
Masa aku sabunannya pakai sabun colek?
Pakai deterjen, Pak Lek.
Yaudah Pakde, ini mau gantian.
Sendal cungkring yang kemarin baru beli.
Beliin yang baru ya, Mak.
Yang ada robotnya.
Ya Allah, Cungkring.
Mpok jadi sedih ngedenger lu telepon sama emak lu.
Sama orang tua itu.
Kalau orang tua udah gak ada kan.
Lu bakalan nyesel seumur umur, bener gak?
gak punya orang tua
Kalian ini kan anak laki-laki.
Nggak boleh cengeng seperti ini.
Harus kuat, tegar, semangat.
Kalian belajar ini.
Adalah untuk masa depan kalian sendiri.
Dan semoga berguna untuk orang tua kalian.
Ngerti? Pak Kiai. Ya udah, jangan cengeng lagi ya. Iya, Pak Kiai. Ayo, kembali ke pondok masing-masing.
Assalamualaikum, Pak Kiai. Waalaikumsalam. Gue dianggurin, waalaikumsalam. Assalamualaikum, Pak Kiai.
Lah, dicuekin gue.
Aima, pingsan dia rupanya. Akhirnya berhasil juga aku.
Selalu aja mengganggu urusan orang.
Aku tidak akan membiarkanmu menyakiti Sultan. Ayo, siapa takut?
Aku akan akhiri rasa sakitmu.
Pertanda apa lagi ini?
Benar memang Sultan Aji ini.
Jangan menyakiti Om Jin.
Karena dia sama aja.
Ternyata kau baik kali ya.
Kau tidak mau lihat Om Jin terluka.
Salah langkah, Sultan.
Lepasin Sultan.
apa sih sultan
Berontak gimana kau bocah?
Sepertinya ada yang nutup aku nih.